Yaitu sekira Senin 8 April.
Sekira pada waktu pukul 07.04 waktu Indonesia bagian Barat.
TKP adalah kilometer 58600B.
Yang pertama-tama, Polri telah melakukan langkah-langkah.
Yang pertama, mari kita sama-sama berempati.
Turut berduka kepada saudara-saudara kita.
Kemudian Polri telah melakukan evakuasi kepada para korban.
Menuju rumah sakit di Kerawang.
Dan kemudian juga melakukan langkah-langkah evakuasi.
Kendaraan yang terlibat dalam peristiwa kecelakaan tersebut.
Kemudian juga Polri telah melakukan serangkaian kegiatan.
Sehingga tidak menjadi penumpukan.
Dan untuk mengurai kepadatan akibat kejadian tersebut,
Dan sekali lagi untuk proses ini sedang dalam penyelidikan.
Tentunya Polri telah melakukan penanganan secara komprehensif.
Dan kami juga menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Bapak Kapolri selalu menegaskan.
Dan intens sinambungan pada saat di kunjungan.
Ke Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, dan Jawa Barat.
Selalu menekankan terkait dengan hati-hati.
Yang penting adalah paling utama keselamatan.
Karena ini ada kegiatan rekayasa lalu lintas.
Tentu ada kekosongan jalan.
Dan ini bukan berarti untuk cepat.
Tetapi paling utama adalah keselamatan.
Tetap patuhi aturan dan peraturan yang berlaku.
Dan kemudian tertib di jalan. Saya.
Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.